Empat remaja tewas ditabrak kereta api karena duduk-duduk di rel seusai sahur di Bandung Kamis dini hari.
Mereka tidak sadar saat kereta api jurusan Bandung-Surabaya lewat di jalur tersebut.
Di jalur kereta ini, empat remaja tewas tertabrak pada Kamis pagi di kawasan Kacapiring, Batu Nunggal, Bandung.
Dua remaja laki-laki dan dua perempuan itu tersambar kereta api Turangga arah Surabaya saat duduk-duduk di rel seusai sahur.
Apa, Pak? Apa kereta-keretanya sedang duduk atau gimana, terus ada kereta datang, mungkin dia nggak kedengaran mungkin.
Itu habis sahur atau gimana, Pak?
Katanya sih habis sahur, segera kembali lagi ke sini main anak itu.
Tapi duduk-duduk di sini, Pak.
Iya, duduk sini yang satu, sini yang dua.
Itu kereta api dari arah mana ke mana, Pak?
Dari arah timur ke barat.
Salah satu keluarga korban menyatakan anak mereka dijemput teman-temannya.
Seusai sahur.
Anaknya memang sering bermain di sekitar rel yang menghubungkan Bandung.
Dengan kota-kota lain di wilayah selatan Jawa.
Sahur ah mah cenah ka area heula sakedap. Mau ke rel dulu. Salat heula atuh nya engke da sakedap cenah. Tidinya teh abi teh sugan teh aya we.
Da sok di dinya nya ai mun ieu uih nya sok uih we. Mun rada wengi jam 9 teu aya teh uih si abi teh da sok di darinya kitu nongkrong gitu sok amang di dieu ge.

Saat ini, keempat jenazah masih berada di ruang instalasi jenazah.
Di Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih, Bandung.
Freddy Bangun, Bandung.